Mancanegara, bukan hal yang lazim jika melihat seorang presiden melakukan wawancara di sebuah kedai makan.
Apalagi jika ia adalah presiden negara adidaya Barack Obama.
Nah, dalam kunjungan kerja di kawasan Asia, khususnya di Vietnam,
Presiden Obama menyempatkan diri untuk singgah di sebuah kedai bakmi.
Obama singgah dengan ditemani seorang koki dan juga pemandu acara kuliner televisi terkenal Anthony Bourdain.
Ya, foto dari laman Instagram Anthony Bourdain ini terlihat Obama bercengkrama sangat santai.
Dan juga bahkan tanpa pengawal juga pengawasan.
Nah, para pengunjung kedai pun sepertinya tidak menyadari siapa orang yang duduk di sebelah mereka itu.
Keramaian baru terjadi setelah Obama keluar.
Masyarakat pun antusias menyapa pemimpin negara adidaya tersebut.
Kunjungan Obama berkaitan dengan dicabutnya embargo senjata Vietnam.